Jangan-jangan Mel tahu kalau lu tuh cuma mau ngejebak dia doang.
Acting gue tadi lumayan meyakinkan kok.
Ya itu kan menurut lo.
Ya sekarang buktinya dia nggak jawab-jawab kan?
Enggak, bukan gitu, Gio.
Tadi tuh Mel.
Kasih tahu semua rahasia lo ke gue.
Kalau sebenarnya selama ini lo tuh cuma pura-pura buta.
Jojo hati-hati dong.
Alah, katanya orang kaya.
HP jatuh aja bingung.
Beli lagi dong.
Jangan kayak orang susah.
Ke mana aja sih?
Om Jojo cariin malah ngobrol sama si muka.
Udah tau aku masih ada urusan di sini.
Ngajak buru-buru aja udah ah.
Nona suruh ke kantor.
Ada yang mau diomongin penting.
Mau ke mana sih?
Lo tau masih ada urusan di sini.
Ih, di sini dulu ah.
Om Jojo ganggu momen gue sama My Prince aja sih.
Tadi waktu yang pas banget buat gue ngaku ke My Prince soal kebutaan gue.
Secara kan My Prince lagi kalem-kalemnya.
Om Jojo kan tahu aku susah ketemu sama pangeran.
Nyariin dia ke mana mana juga susah.
Tadi sekalinya ketemu.
Om Jojo langsung muncul narik aku kayak setan.
Nyebelin banget tau gak sih, ganggu.
Sumpah kesel banget sama Om Jojo.
Aku tuh lagi sama my prince, lagi lovey dovey.
Apa yang perlu diselamatin?
Maksudnya apa sih Om Jojo?
Ya, Om Jojo kan lihat sendiri tadi.
Untung aja Non Mel nggak kena tipu dayanya.
Coba kalau kena.
Nggak tahu udah jadi apa.
Sumpah aku gak ngerti.
Om Jojo tahu dari mana?
Si muka playboy itu nyiapin HP-nya buat ngerekam pembicaraan Non Mel.
Non Mel nggak tahu kan?
Kayaknya nggak mungkin deh, Om Jojo.
Ya mana mungkin sih pangeran jebak aku.
Orang pada parno aja kali.
Negatif thinking aja.
Ya udah, kalau nggak percaya saya mau Jojo.
Yang penting Om Jojo udah bilangin.
Pangeran jangan sampai tahu kalau kamu pura-pura buta.
Kalau sampai pangeran tahu.
Nanti Pak Alex yang menuntut balik Daddy.
Ya katanya Daddy udah capek sama sandiwara aku yang pura-pura buta.
Tapi giliran aku mau jujur, Daddy gak bolehin.
Iya, Daddy emang dukung kamu, sudahi sandiwara kamu ini.
Tapi kamu jangan gegabah, Mel.
Nanti reputasi Daddy yang dirugikan.
Jangan gegabah lah pokoknya ya.
Ya Om Jojo juga sih pakai ngadu segala ke Daddy.
Jadinya ribet kan kayak gini.
Kalau abis ini pangeran ngejauhin aku.
Aku suruh Om Jojo tanggung jawab.
Kalau nggak kamu udah dijebak sama pangeran dengan rayuannya.
Kamu sih bucin banget ke pangeran.
Untuk apa sih?
Kok Daddy tahu kata-kata bucin sih?
Kalau Daddy kan juga bucin with my rose.
Ih, jangan genit ah.
Daripada pusing mikirin itu.
Lebih baik aku dengerin musik.
Gue bener-bener masih berharap.
Lo mau terbuka sama gue, Mel.
Karena rasa percaya.
Itu berawal dari kejujuran.
Lo mau kan ketemu?
Kenapa sih Mel gak jawab-jawab gue?
Jangan-jangan Mel tahu.
Kalau lu tuh cuma mau ngejebak dia doang.
Acting gue tadi lumayan meyakinkan kok.
Ya itu kan menurut lo.
Ya sekarang buktinya dia nggak jawab-jawab kan?
Enggak, bukan gitu, Gio.
Tadi tuh Mel hampir jujur sama gue.
Dia mau ngakuin sesuatu.
Keburu datang aja tuh si Mojo Jojo.
Bikin semuanya hancur.

dia mau ngakuin sesuatu

Lu mending pepetus aja tuh si Mel.
Lu pasti dengan mudah dapetin semua rahasia tentang si Mel.
Dia pasti bakal ngelakuin semua hal yang lu mau.
Kalau lu bisa sama dia.
Sih?
Duh, gue keceplosan lagi.
Daddy gak boleh tahu.
Kalau gue sama pangeran lagi bales-balesan voice note.
Kalau dengan cara jujur soal kebutaan gue bisa bikin My Prince jadi buka hatinya buat gue.
Gue bakal lakuin ini dan gak akan biarin siapa pun ngehalangin gue.
Kamu lagi gak bertindak macam-macam kan sama pangeran?
Coba deh dilihat.
Kamu lagi gak bertindak macam-macam kan sama pangeran?
Coba deh dilihat.
Mel lagi gak chat sama pangeran.
Untung jempol gue gercep bisa delete chat pangeran.
Kalau sampai Daddy tahu tadi gue lagi kirim-kiriman voice note sama pangeran.
Aku gak chatan sama pangeran kan?
Orang aku lagi chatan sama Tasya, jadi aku mau kirim voice note gitu.
Dia ngajakin hangout, jadi aku bilang aku mau.
By the way, Daddy kenapa ya nyuruh Om Jojo jemput aku suruh ke sini?
Sebenarnya aku pingin ngomongin Mel soal rencana aku ngenalin dia ke Bu Nawang.
Tapi aku harus mulai dari mana ya?
Lid, aku benar-benar butuh bantuan kamu sekarang ini.
Gara-gara pangeran gak jadi berangkat ke Amerika.
Raymond benar-benar murka sama aku.
Malah ancaman kali ini dari dia nggak tanggung-tanggung untuk aku.
Waktu itu aja kamu gak ngomong sama aku kalau pangeran mau kamu kirim ke Amerika.
Malah seolah-olah kamu nutupin dari aku, iya kan?
Sekarang giliran rencana kamu semuanya gagal.
Iya, terus terang, kemarin itu aku kecewa sama kamu.
Karena aku pikir kamu nutup-nutupin soal dan mau limpahin semuanya itu ke aku untuk jadi tumbalnya.
Kamu keterlaluan ya, Lex.
Bisa-bisanya kamu nuduh aku setelah apa yang udah aku lakuin untuk kamu.
Lama-lama kamu beneran kehilangan akal loh, Lex.
Ya, aku pikir wajar aja lah kalau aku nggak percaya sama kamu.
Soalnya kan aku lihat kamu juga cukup dekat sama Nawang terakhir ini.
Iya, aku deket sama Nawang itu supaya dia nggak curiga sama aku.
Tapi kalau kamu datang ke sini terus mau nuduh aku yang bukan-bukan.
Kamu tahu sendiri kan, belakangan ini aku banyak banget masalah.
Jadi mungkin aku nggak bisa berpikir realistis.
Sebenarnya kedatangan aku.
Butuh bantuan kamu untuk nemenin aku ketemu sama seseorang.
yes gue melawan
Akhirnya Mel bales gue.
Oke, gue berhasil nih mancing Mel.
Lo berdua inget ya, pas gue nanti ketemu sama Mel, lo berdua rekam.
Karena gue yakin banget Mel bakalan jujur sama gue.
Siap, siap, siap, siap, siap.
Beres kalau itu urusan gue sama Atta nanti.
Nah, sebelum lu datang ke lokasi, gue di sana dulu tuh buat nyimpen kamera tersembunyi. Gimana?
Oke, boleh tuh.
Makasih ya. Lo berdua tau kan, gue ngelakuin ini buat bokap gue.
Karena kalau gue bisa ngebuktiin Mel itu pura-pura buta, gue bisa bikin Mel sama Om Raymond stop neken bokap gue.
Dan kalau bokap gue gak diteken, gue yakin kok bokap gue pasti gak akan neken gue juga buat deket sama Mel.
Dan kalau itu semua selesai, gue bisa sama usus goreng. Nggak ada halangan buat kita.
Dan gue gak pernah capek ngomong ini.
Tapi lo berdua itu sahabat terbaik gue.
Eits, sebelum keduluan.
Putri, Put, loh, kamu mau ke mana sayang? Harusnya kamu istirahat dulu di kamar.
Aku bosen, Bu, di atas tempat tidur mulu. Aku mau duduk di ruang tamu sih, ganti suasana.
Ya udah, ayo ke ruang tamu.
Ya, aku sebenarnya udah gak apa-apa kok, Bu.
Sayang, tapi kamu kan harusnya baru keluar rumah sakit tuh kamu banyak istirahat di kamar biar kamu gak capek.
Jadi pemulihannya kan cepat.
Lagian kalau kamu mau keluar dari kamar nih, mendingan nanti waktu Rizky datang.
Jadi kamu kan bisa ngobrol-ngobrol di sini gak capek.
Ibu kenapa jadi dukung aku buat deket sama Rizky?
Apa ini cara ibu buat ngalihin aku dari pangeran?
Aku mau ngomong sesuatu sama ibu.
Ti, pesan dari siapa sih?
Kayak kelihatan serius banget.
Ini WA dari nyokapnya Putri.
Dia sih WA gue dari tadi, cuma baru gue baca.